Tiba di Bareskrim Polri.
Kamis pagi untuk menjalani.
Pemeriksaan oleh penyidik.
Terkait kasus penembakan di rumah dinasnya.
Yang menewaskan Brigadir Yosua.
Pada 8 Juli lalu.
Ferdy Sambo menyatakan bahwa
Dirinya telah diperiksa sebanyak
Kali, termasuk oleh.
Penyidik Polres Jakarta Selatan.
Setelah 7 jam menjalani pemeriksaan,
Oleh tim khusus Bareskrim Mabes Polri.
Akhirnya keluar dengan pengawalan ketat.
Dari Provos Polri.
Memberikan keterangan apa yang.
Peristiwa yang terjadi.
Di rumah dinas saya.
Kita percayakan kepada tim khusus.
yang akan menjelaskan
Tak lama berselang.
Usai pemeriksaan Ferdy Sambo.
Yang diduga tidak profesional.
Dalam menangani kasus kematian.
Kapolri juga melakukan mutasi.
Besar-besaran terhadap 15 orang.
Termasuk Irjen Verdi Sambo.
Yang dicopot dari jabatannya.
Sebagai Kadif Propam.
Dan dimutasi sebagai perwira tinggi.
Rekan-rekan tahu ada CCTV rusak.
Yang diambil pada saat di Satpam.
Dan itu juga sudah kita dalami.
Kita sudah mendapatkan.
dan bagaimana prosesnya
Pengambilan dan siapa yang mengambil.
Kita lakukan pemeriksaan.
Sementara terkait penetapan.
Status tersangka terhadap Baradae.
Oleh penyidik Direktorat.
Tindak Pidana Umum Bareskrim Mabes Polri.
Kuasa hukum Baradae.
Justru menyayangkan penetapan itu.
Karena saat pengumuman.
Penetapan tersangka dilakukan.
Pemeriksaan terhadap Baradae.
Justru masih berlangsung.
Tim kuasa hukum.
Adanya kesalahan prosedur.
Dalam penetapan status tersangka.
Itu pemeriksaan klien kami sebagai saksi.
Baru selesai di tanggal 4.
Ya, tepatnya jam 1 lewat 2.
Jadi kami mempertanyakan.
Yang belum selesai diperiksa sebagai saksi.
Belum selesai diperiksa sebagai saksi.
Tadi sudah dinyatakan.
Pihak keluarga.
Brigadir Yosua saat ditemui.
Kamis siang merasa yakin.
Bahwa selain Baradae,
Ada tersangka lain yang terlibat.
Dalam kasus kematian Brigadir Yosua.
Penyidik dapat segera mengungkap.
Otak pelaku yang menyebabkan.
Brigadir Yosua tewas.
Pada 8 Juli lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.